Sebuah bus pariwisata menghantam bus antar provinsi di jalur Pantura Situbondo Kamis dini hari.
Akibat kecelakaan ini, 3 penumpang tewas, belasan lainnya luka-luka.
Isak tangis pun pecah saat keluarga melihat jasad korban.
Isak tangis keluarga pecah saat keluarga tak kuasa melihat Teping Hye.
Korban kecelakaan bus berada di kamar mayat Rumah Sakit Blambangan Banyuwangi Kamis siang.
Tidak hanya itu, keluarga korban juga menjenguk kerabatnya yang lain yang mengalami luka berat.
Mereka tidak menyangka jika anggota keluarganya harus bernasib tragis.
Hingga kini masih ada 4 korban luka berat yang masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Blambangan Banyuwangi.
Dan butuh penanganan serius tim dokter.
Sedangkan 10 korban yang mengalami luka ringan langsung dipersilahkan pulang setelah menjalani perawatan tim medis rumah sakit.
Perawat yang menetap, informasi dari rumah sakit itu jumlahnya ada 4 orang.
Karena itu luka berat, jadi butuh perawatan.
Sedangkan untuk korban yang luka ringan jumlah sekitar 9 orang.
Itu bisa 10 ya, 10 itu bisa untuk pulang, untuk berobat jalan.
Kecelakaan maut yang menimpa bus pariwisata bermula saat bus Bali Radiance.
Melaju dengan kecepatan tinggi untuk menyalip dua kendaraan truk di depannya.
Namun saat mendahului, tiba-tiba muncul bus antar provinsi.
Tiara Mas dari arah berlawanan.
Karena jarak yang begitu dekat, bus pariwisata tidak sempat menghindar.
Dan akhirnya menabrak bus yang ada di depannya.
Dari awal dia masuk dari Surabaya itu dari Terminal Bungur itu.
Dia masuk tol itu sudah mulai ego nyalip sendiri.
Bukan karena ngantuk ini bisnya sebenarnya.
Jadi sampai di sini saya ngeh di dekatnya hutan-hutan itu.
Dia selalu mepet-mepet bis di depan itu mau nyalip ke kanan.
Akibat peristiwa ini, tiga penumpang tewas terjepit di lokasi kejadian.
Sementara 12 penumpang lainnya mengalami luka-luka.
Proses evakuasi korban pun berjalan dramatis karena korban terjepit di bawah kolong bus.
Hingga kini polisi masih melakukan penyelidikan dan memeriksa sejumlah saksi.
Dan kedua sopir bus untuk dimintai keterangan terkait penyebab terjadinya kecelakaan. Kofi Zamani, Banyuwangi.